Tokoh asal Kalimantan Barat yang juga Ketua Umum Partai Hanura,
Usman Sabtaodang berharap pemerintah pusat, daerah, dan semua pihak
Berpartisipasi membangun daerah yang memiliki nilai budaya yang tinggi.
Seperti di Kabupaten Sintang, Kalimantan Barat.
Ketua Umum Partai Hanura, Osman Sabtaodang.
Tiba di Kabupaten Sintang, Kalimantan Barat pada 11 Agustus 2020.
Kedatangan Oso disambut oleh Bupati Sintang Jarod Winarno.
Bersama dengan kader Hanura.
Sesampainya di Bandar Udara Tebeliang Sintang.
Oso disambut.
Iringan tari tradisional Kalimantan Barat.
Kedatangan Oso kali ini bertujuan untuk bersilaturahmi.
Setelah hampir 10 tahun lamanya tidak melakukan kunjungan.
Akibat kondisi kesehatannya.
Oso kemudian melakukan kunjungan ke Keraton Al-Mukaromah.
Untuk bertemu dengan Sultan Sintang, Raden Bari Banubrata.
Kedatangan Oso disambut baik oleh pihak Keraton Al-Mukaromah.
Oso dijamu makan siang serta ikut berkeliling.
Mengunjungi Museum Dara Juanti.
Sintang memiliki begitu banyak potensi.
Yang sebaiknya diperhatikan.
Potensinya sangat potensi Sintang ini.
Cuman sekarang masih belum secara maksimal.
Diperhatikan baik di pusat maupun daerah.
Itu sebabnya kita sekarang mengajak dan mendorong.
Semua pihak untuk menginvestasikan.
Modalnya khususnya di Kabupaten Sintang ini. Ya.
Ya, sini semua orang boleh datang.
Tidak ada larangan.
Dan begitu indah persahabatan yang ada.
Rencananya Oso akan melakukan beberapa kunjungan lainnya.
Selama berada di Kalimantan Barat kali ini.
Untuk bersilaturahmi sekaligus melihat potensi daerah.
Yang bisa dikembangkan.